Imlek selalu identik dengan pertunjukan barongsai. Tapi jelang Imlek kali ini ada yang berbeda di Surabaya.
Ya, pertunjukan akrobatik asal Guangxi, China yang mampu membuat pengunjung berdecak kagum dengan atraksinya yang berbahaya.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Nuansa Imlek sudah terasa di berbagai sudut pusat perbelanjaan di Surabaya.
Salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya, selain dihias dengan ornamen khas Imlek dengan warna serba merah, juga digelar pertunjukan akrobat asal Guangxi, China.
Lima atraksi seru dihadirkan dalam Oriental Art Troupe dengan tema Spring of Fortune ini.
Salah satunya contortion acrobatics, di mana pemain akrobat memamerkan fleksibilitas fisik.
Yang ekstrim, seperti melekukan tubuh dengan berbagai macam gerakan yang ekstrim.
Ada juga Tiger Fork, Kung Fu Flying Fox Circus Art, yaitu atraksi menunjukkan keahlian akrobat dengan senjata tradisional.
Kemudian Lotus Light Balance Acrobat yang menampilkan akrobat dengan keahlian gerak tubuh sambil memainkan lampu berbentuk bunga lotus.
Serta Kungfu Chef dan Chinese Acrobatic Ballet yang memadukan tarian balet dengan akrobat.
Ini sengaja didatangkan langsung dari Tiongkok untuk memperkenalkan berbagai macam budaya dan kesenian asli negeri tirai bambu.
Dengan atraksi yang menantang namun bernilai artistik tinggi.
Yang istimewa yang pasti para talentnya ini dihadirkan langsung dari Guangxi, China ya.
Jadi mereka merepresentasikan akrobat yang memang dipelajari di sana.
Jadi di sini para pengunjung bisa melihat, oh ternyata akrobat di Cina itu seperti ini.
Gerakannya anak kecil pun bisa melakukan yang gerakan yang unik.
Pertunjukan Imlek yang berbeda ini berhasil membuat penonton terpukau.
Seru karena saya juga jarang lihat, kebetulan bukan orang Surabaya.
Tadi sempat deg-degan juga waktu anaknya dilempar-lempar pakai kaki.
Pertunjukan ini sendiri akan menghibur warga Surabaya hingga 28 Februari mendatang.
Francisca Wijaya, Surabaya.